Jangan hantu.
Ngapain kamu di sini?
Ngapain kamu di sini?
kau muda bapakku
Tapi pada saat itu.
Kamu yang mencoba membunuhku duluan.
Terus apa yang kamu harap dari aku, Reza?
Kamu berharap aku masih bisa cinta sama kamu.
Kamu aja yang bukan manusia seutuhnya.
Udah bisa mainin hati aku.
Aku gak berharap apa-apa dari kamu, Erin.
Aku cuma mau tetap.
Sekarang pergi kamu dari rumahku.
Pergi.

Aku tahu kalau kamu lapar tuh aku tahu.
Nah, tak kasih makan.
Tuh, ya kan?
Saya baru tahu.
Kalau kamu itu benar-benar ikan ajaib.
Di waktu kamu lapar, perutmu nyala.
Jangan sampai ketahuan sama siapa-siapa.
Ini rahasia kita berdua.
Modar, mati lampune.
Kamu jangan begitu dong.
Pominah utang panci 70.
Wah, ini dia. Bayarnya.
Ini lagi, Pok Mimin.
Bye.
Gua.
Mantap.
Gue.
Lu kata.
Lo kata gue Deden.
Abang si Deden.
Ngapa muka lu? Hah?
Ampun, ampun, ampun.
Lo tau kan?
Lo anterin gue buat ketemu itu siluman.
Lo tunjukin di mana itu siluman berada.
Gua mau balas dendam.
Atas kematian si Deden.
Tapi kan siluman itu.
Gua ora takut.
Itu siluman.
Udah jangan takut.
Gue gak mau tahu pokoknya.
Mau ke mana lo?
Lu mau pergi?
Gua gak mau tahu.
Seandainya dia bukan siluman ular.
Dan bukan orang yang udah membawa malapetaka untuk keluarga aku.

oh itu si ingo
Sadari.
Rasa cinta itu lagi.
Meradang hatiku karenamu.
Menahan rindu yang tak sudah-sudah.
Kamu itu udah gila ya.
Ngapain masih di sini? Pergi sana.
Erin, beri aku satu kali lagi kesempatan.
Kamu udah lihat bagaimana siluman ular membalas dendam.
Sekarang kamu juga akan lihat bagaimana siluman ular jatuh cinta.
Bener-bener udah gila kamu, Za.
Aku cuma butuh kamu pergi dari rumah ini.
Kalau kamu mau aku gak ganggu kamu lagi.
Bunuh aku. Kamu mengerti.
Kamu mau mati juga aku nggak peduli.
Mengulang semua rindu. Berat hati jika harus kembali. Sudah kering air.